Edial Rusli antusias menyampaikan cerita di balik karya fotonya kepada saya.
Foto ini menyimpan perspektifnya tentang ruang publik.
Lewat karya tersebut, Edial memperlihatkan ruang publik saat ini menjadi kawasan komersial yang bernuansa kapitalis.
Karya ini juga merupakan imajinasi dan cara pandang ideal dalam mengurai permasalahan di ruang publik.
Ruang yang dibangun dari sejak dulu hingga sekarang, di situ pasti ada fasilitas-fasilitas bersejarah.
Pada saat proses pergantian waktu, ruang dan penggunaannya juga berubah.
Sehingga terjadi sebuah perdebatan, bukan perdebatannya, penyesuaian.
Penyesuaian akan pengertian ruang dan waktu.
Edial adalah salah satu fotografer yang berpartisipasi dalam Jakarta International Photo Festival 2022.
Dalam edisi ini, kurator telah memilih 15 karya fotografer yang berasal dari 12 negara.
Berlokasi di Kota Tua Jakarta Barat, Jipfest tahun ini mengusung tema Space untuk mengeksplorasi isu ruang dalam beragam tafsir dan bentuk.
Kami ingin menampilkan cerita-cerita bagaimana para fotografer itu merespon tema ruang.
Baik yang kelihatan secara fisik maupun ruang yang tidak kelihatan.
Juga di zaman sekarang, di mana era digital sangat berkembang, bagaimana ruang itu menjadi tidak terbatas lagi.
Para pengunjung pameran mengaku sudah sangat menantikan Jeep Fest tahun ini.
Pada 2020, Jeep Fest batal digelar akibat pandemi COVID-19.
Kita pengen tahu bahwa oh foto tuh nggak cuma berakhir di laptop atau di memory card.
Tapi juga ternyata bisa dicetak dan bentuknya juga macam-macam.
Itu yang pengen kita pelajari dan pengen lihat langsung.
Saya sih ada yang paling berkesan yang judulnya Home Sweet Home itu.
Sungguh ya seperti nostalgia ke rumah nenek yang lama lah.
JIPFest 2021 akan berlangsung selama 16 hari mulai 13 November dan digelar dengan menerapkan protokol kesehatan COVID-19.
Cerita di balik karya-karya terbaik ini masih bisa Anda nikmati.
Dan cari tahu hingga tanggal 28 November mendatang.
Setiap harinya pameran dibuka dari pukul 10 pagi hingga pukul 8 malam.
Jangan lupa sebelum datang registrasi online dan tentukan waktu kedatangan Anda.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Jakarta.